Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Warga Yogyakarta akhir-akhir ini.
Diresahkan dengan terjadinya penyerangan.
Menggunakan benda tajam oleh orang tak dikenal.
Dan pelaku penyerangan.
Ataupun yang menyerang ini adalah sejumlah.
Perempuan yang menjadi target hingga terluka.
Teror ini pertama kali.
Menimpa NER di kawasan.
Kota Gede, Yogyakarta.
Senin siang lalu. Siswi kelas
Sekolah dasar itu terluka.
Di bagian lengan setelah seseorang tak dikenal.
Menyerangnya sepulang sekolah.
Di hari yang sama, seorang siswa.
SMA juga mengalami kejadian.
Serupa, tak jauh dari lokasi penyerangan.
Pertama, lengan korban.
Mendapat 29 jahitan.
Dan korban terakhir adalah seorang mahasiswi.
Ahmad Dahlan. Ia diserang orang.
Tak dikenal sesaat sebelum masuk.
Ke gerbang kampus.
Juga tidak belum.
Bisa memastikan, tapi kemungkinan-kemungkinan.
Mungkin seperti apa yang disampaikan, Mas?
Pakai apa? Mungkin pakai.
Pisau lipat, mungkin pakai cutter.
Juga bisa jadi loh.
Mungkin pakai apa, tapi yang jelas.
Luka seperti yang kita.
Lihat bersama kemarin di rumah sakit.